Pak, jangan, Pak. Pak, dia nggak
Pak, jangan, Pak.
Ah.
Pak, gimana Pak, cari bantuan dong, Pak.
Pak, sampai mana nih ambulannya, Pak?

Aku kan? Pangeran, please. Please bangun.
Dasar kamu penculik.
Apa namanya kalau bukan culik pangeran?
Kamu bawa pangeran keluar tanpa izin dari Om.
Ya harus Bapak bawa ke kantor polisi.
Penjarain dia, kasih hukuman yang setimpal.
Karena dia udah culik anak saya.
Saya rasa kesaksian dari suster yang jaga anak saya.
Sudah cukup untuk membawa dia ke penjara.
Pak. Pak.
Pak, Pak, jangan.
Jangan, Pak. Jangan bawa teman saya, Pak.
Pak.
Jangan bawa teman saya.
Tapi saya nggak salah apa-apa, Pak.
Biarkan Putri yang memberikan kesaksiannya di kantor.
Pak, jangan, Pak. Pak, dia nggak salah, Pak.
Pak, jangan, Pak.
pak jangan pak
Cari bantuan dong, Pak.
Pak, sampai mana nih ambulannya, Pak?
Apa yang terjadi sama pangeran?
Pangeran tenggelam tadi, Om.
Kenapa kalian nggak ke rumah sakit?
Telepon rumah sakit.
Kita harus tunggu ambulan yang ditelepon sama polisi.
Kalian cuma bohongin Om tadi.
Kalau sampai ada apa-apa sama pangeran, kalian semua yang harus tanggung jawab.
Itu semua salah kalian.
pangeran kok jangan didingin banget
pangeran bangun pangeran
Ibu pasti kaget banget kalau tahu gue ditangkap.
Lagi-lagi gue bikin ibu sedih.
Walaupun tuduhan ini gak benar.
Tapi ibu pasti kecewa.
Dan ibu akan larang gue deket sama pangeran.
Kita balik ke villa sekarang.
Putri ditangkap polisi.
Dan pangeran masuk ke kolam.
Sekarang mereka lagi nunggu ambulans.
Kenapa Putri bisa ditangkap polisi?
Emangnya Putri salah apa?
Apa jangan-jangan ada hubungannya sama pangeran jatuh ke kolam?
Putri gak mungkin seceroboh itu.
Setiap ada sesuatu sama Putri.
Rizky pasti kelihatan khawatir banget.
Kayaknya Rizky bener-bener secinta itu sama Putri.
Tapi sayang, perasaannya cuma bertepuk sebelah tangan.
Bu Lydia itu sangat pintar.
Dan dia sangat licin.
Hampir saya sangat sulit untuk menyentuhnya.
Saya yakin Pak Haris.
Ada yang membocorkan niat kedatangan saya ke kantor Bu Lydia.
Soalnya dia cepat sekali meninggalkan kantor.
Betul sekali, Pak Remon.
Saya semakin yakin ada yang disembunyikan oleh Bu Lydia.
Untuk apa dia menghindar dari kita?
Pasti yang disembunyikan.
Dan ini berhubungan semua dengan Pak Jaka.
Rizky, ngapain dia nelfon aku?
Sebentar saya angkat telepon dulu ya.
kalian jangan pernah berani deketin pangeran lagi

Aku
lo liat sendiri kan ji

Buat deket lagi sama pangeran. Gue gak bisa bayangin.